Ke informasi selanjutnya, baru-baru ini PD Paljaya menggandeng pihak swasta untuk mengolah limbah cair menjadi air bersih yang ramah lingkungan ketika dibuang.
Dengan metode baru ini hanya butuh waktu 30 menit untuk mengubah limbah menjadi air bersih.
Dari sini truk tangki pembawa kotoran manusia akan diolah lagi.
Gambar dalam paket berita ini mungkin tidak nyaman bagi Anda, tetapi kita berbicara tentang masa depan.
Aromanya tidak sedap, tetapi limbah kotoran manusia yang tadi dibawa truk tangki disaring terlebih dahulu, kemudian dimasukkan ke kolam penampungan dan diaduk-aduk seperti ini.
Pasti tidak enak aromanya.
Kita akan lihat proses selanjutnya.
Agak berisik di sini karena mesin sedang
Bekerja dan sebelum air diproses selanjutnya akan ada dua cairan kimia yang dimasukkan ke dalam limbah untuk memurnikan air dan memisahkan dari residu kotoran manusia.
Nah, ini seperti ini contohnya.
Jadi kita tanya langsung kepada penciptanya.
Nah, kita ketemu penemunya langsung dari trailer sesempit ini.
Untuk jadi teknologi terbaru.
Halo Pak, Silvano dari CNN. Baik kabar.
Makasih banget udah datang nih.
Pak, ini hasil akhirnya.
Ini hasil akhir dari Andritech System.
Iya. Bisa Jen dilihatin ke masnya gimana ini?
Tadi kan saya sempat cium bau banget sebelum diolah kan, Pak.
Betul, yang tinggi.
Dimasukin cairan kimia pun tetap Bau. Bau. Itu sebenarnya bukan penghilang bau cairan kimia.
Mengikat kotoran yang ada aja dulu.
Ya, tapi bau, warna juga belum hilang gitu loh.
Dan ini saya nggak tahu ya bedanya karena mungkin lingkungan sekitar masih bau.
Cuman yang menentukan air bersih itu kan sebetulnya hasil lab ya Mas ya.
Ini sudah dibawa beberapa kali ke hasil lab pihak ketiga.
Ternyata hasilnya itu sudah memenuhi baku mutu Permenkes untuk air bersih gitu loh, Mas.
Jadi kita secara umum ada hidrokarbon dan turunannya.
Ada daerah-daerah infrared kayak Penol dan lain sebagainya.
Ada yang namanya itu daerah visible, daerah-daerah besi, chloride, natrium, dan lain sebagainya.
Ada untuk heavy metal, Magic Hibiniu itu.
Dan juga ada kotoran-kotoran kita sebut TSS, Total Suspended Solid.
Kita semua kita pelajari karakter itu, kita desain lah ini alat gitu loh, Mas.
Jadi alat ini kita desain berdasarkan getaran.
Ini getaran yang saya rasakan getaran alat ini atau gimana sih Pak?
Kalau yang kita berasa di sini bukan getaran alat ini, Mak.
Ini getaran dari pompa.
Di sana itu sangat kecil sekali.
Ukurannya itu kalau di panjang gelombang itu nanometer.
Kaitannya ketika kita bicara awalnya ini untuk daerah industri perkotaan.
Lalu dibuang ke sungai ketika sudah melalui beberapa proses.
Tidak hanya limbah kotoran manusia kan, Pak.
Dampak ekologinya untuk ekosistem sungai?
Dari pengalaman kita, kalau dari Permenkes atau dari KLH itu kan ada beberapa parameter yang harus dikontrol ya.
Lebih kurang 33 parameter yang wajib dikontrol itu.
Itu sebetulnya dia udah mempunyai daerah spesifik masing-masing yang saya sampaikan.
Ini daerah hidrokarbon, ini turunannya.
Jadi dari 33 parameter itu mulai dari 100 nanometer sampai 720 itu kita udah tahu.
Apa pun limbahnya, termasuk limbah pabrik, limbah rumah sakit, limbah tinja ini, itu udah di daerah situ semuanya.
Cuman bedanya barangkali kalau di industri lebih kompleks.
Mungkin di sini nggak ada heavy metal, di sana ada heavy metal gitu loh.
Kalau di industri nggak ada E. coli, di sini mungkin ada E. coli.
Masing-masing punya karakter berbeda gitu.
Tapi intinya alat ini bisa didesain untuk
Semua karakter limbah.
Sudah dilirikan sama pemerintah Provinsi DKI Jakarta?
Untuk menangani sungai yang tercemar misalnya.
Ya, ini kan kita dalam proses ya, perlu waktu ya Mas ya.
Kita tetap adakan riset-riset lah untuk itu ya.
Tapi kita siap.
Sekarang ini kita siap untuk maju.
Karena kita yakin sekali, tinja aja bisa kita olah menjadi air bersih.
Apalagi kali-kali yang ada yang jauh lebih ringan.
Kalau dari luar terlihat sederhana.
Tetapi sebenarnya sudah melalui proses yang sangat kompleks dari air limbah.
Dalam hal ini contohnya adalah air limbah kotoran manusia.
Kemudian berubah menjadi air dengan standar baku tertentu.
Sehingga aman ketika dibuang ke sungai, tanah, atau bahkan untuk menyiram tanaman.
Amannya di sini adalah aman untuk lingkungan.
Bayangkan, alat ini mampu menampung 80 kubik air.
Dan menyaring setidaknya 60 kubik air bersih.
Sisanya 20 kubik residu bisa digunakan sebagai pupuk.
Jadi ketika kita berbicara masa depan,
Kita berbicara lagi bagaimana area industri nanti dapat memanfaatkan alat ini.
Kemudian sungai-sungai yang mulai tercemar bisa dibersihkan kembali.
Silvano Hajid, Jakarta.